Jari manisnya Kak Fadil? Jawab, Kak Fadil, cincin pernikahan kita di mana?
Sebentar, Mila, biar aku ingat dulu.
Mulai malam ini, kita harus memperbaiki hubungan kita.
Biar seperti dulu lagi, Kak.
Kita membangun rumah tangga kita seperti dulu.
Indah dan penuh kehangatan.
Kak Fadil mau kan memperbaiki hubungan kita, Kak?
Kamila juga minta maaf ya, Kak.
Kamila terlalu egois.
Dan Kamila juga masih suka mementingkan diri.
Cincin pernikahan kita kok nggak ada di jari manisnya Kak Fadil?
Jawab, Kak Fadil, cincin pernikahan kita di mana?
Sebentar Mila, biar aku ingat dulu.
Itu Mila, cincinnya ketinggalan di wastafel di rumah.
Enggak, Mila. Serius.
Enggak, pasti Kak Fadil bohong.
Mila, aku serius, Mila.
Sejak kapan Kak Fadil melepas cincin pernikahan kita?
Sejak kapan, Kak?
Aku melepaskan cincin itu karena aku mau cuci tangan, Mila.
Jadi Kak Fadil lupa lagi memakai cincin itu, Kak.
Kak Fadil melupakan cincin pernikahan kita.
kak fadil benar benar lupa
benar benar kelewatan kak
Itu cincin pernikahan kita, Kak Fadil.
Atau jangan-jangan ini bukan pertama kalinya Kak Fadil melepaskan cincin pernikahan kita.
Maksud kamu apa, Mila?
Apa pada saat Kak Fadil sedang bersama Andara, Kak Fadil juga melepaskan cincin pernikahan kita, Kak?
Mila, kok kamu jadi berpikir ke situ sih, Mila?
Aku benar-benar lupa, Mila. Dan sumpah,
Baru kali ini aku kelupaan seperti ini.
Kamila nggak percaya.
Kak Fadil bohong.
Mila, aku jujur, Mila.
Kak Fadil tadi bilang lupa.
Atau Kak Fadil jangan-jangan sengaja melupakan semua kenangan tentang kita.
Kak Fadil juga mau melupakan Kamila kan?
Karena Kak Fadil ingin sekali melepaskan Kamila, iya kan, Kak?
Kak Fadil jahat sama
kak fadil jahat sama minah
Mila, Mila.
aku gak jahat seperti yang kamu pikirkan aku kak fadil

enggak kak mila gue percaya
kak fadil keluar sekarang
Mila, Mila, Mila.
Tolong dengarkan aku dulu, Mila.
Aku tahu aku salah.
Tapi tolong jangan seperti ini, Mila.
Kamila nggak percaya, Kak.
Kak Fadil sekarang pergi.
Karena Kamila nggak mau lihat Kak Fadil lagi.
Sekarang Kak Fadil pergi, Kak.
Dan Kamila akan tarik lagi ucapan Kamila. Kak Fadil sekarang pergi. Kak Fadil pergi. Mila, Mila. Pergi. Mila.
Mila, tolong.
kak fadil pergi
Mila.
Aku.
minah minah minah
Iya.
kak mila mencuri
Benci sama Kak Fadil.
Kamila benci sama Kak Fadil.
Kamila benci sama Kak Fadil.
Sore, Kak Taufan.
Kak Taufan dapat surat loh dari Kak Fadil.
Ya, Kak Fadil bilang.
Siapa tahu Kak Taufan sadar sebelum Kak Fadil dan Kamila pulang.
Aneh ya, Kak.
Kenapa ya Kak Fadil pakai harus surat-suratan segala, Kak?
Hari gini gitu, Kak.
Ya, kalau menurut Ana sih, Kak.
Kak Fadil itu sekarang aneh, Kak.
Nggak seperti Kak Fadil yang dulu.
Bu.
Aku
Tapi Ana penasaran sih, Kak.
Isi surat ini apa ya, Kak?
Tapi Ana nggak berani.
Soalnya tadi Ana udah janji sama Kak Fadil untuk Ana nggak buka surat ini, Kak.
Lagi pula juga Kak Fadil udah wanti-wanti Ana supaya nggak ada yang boleh buka surat ini kecuali Kak Taufan sendiri.
Atau Kak Tovan mau Ana bacain?
Kalau misalnya Kak Taufan mau Ana bacain, Kak Taufan kasih isyarat ke Ana.
Gerak-gerakin kelopak mata gitu atau gerak-gerakin jari.
Kan siapa tahu aja, Kak, isi surat ini bikin supaya Kak Taufan termotivasi untuk bangun.
Kamu bicara apa sama Tovan?
Enggak ada apa-apa kok, Ma.
Ana malu aja ketahuan ngomong sendiri sama Mama.
Ya udah kalau gitu Ana keluar dulu ya, Ma.
Udah bicaranya sama Taufan?
Bawakan Eyang oleh-oleh ya.
Oleh-olehnya kebahagiaan dari hubungan kalian berdua.
Amin, insya Allah ya, Eyang.
Mila, gimana? Kamu udah sampai?
Udah, Eyang, Kamila udah sampai.
Gimana? Perjalanannya lancar kan?
Alhamdulillah lancar, Eyang.
Kamu suka kan tempatnya?
Suka, Eyang, suka sekali.
Kamila juga sama Kak Fadil mengucapkan terima kasih banyak karena Eyang udah repot-repot.
Mau memberikan kado bulan madu kedua untuk Kamila dan juga Kak Fadil.
Ya udah, selamat berliburan ya, sayang.
Semoga pulang dari liburan nanti, hubungan kamu sama Fadil bisa lebih mesra lagi ya.
Ya udah, Eyang nggak mau berlama-lama mengganggu kalian.